Tersangka kasus konten pornografi Rizik Sihab tidak kunjung memenuhi panggilan kepolisian.
Visa dan juga paspornya terancam dicabut oleh Ditjen Imigrasi.
Kepolisian telah mengumumkan tersangka kasus konten pornografi Rizik Sihab.
Masuk dalam daftar pencarian orang atau dengan kata lain, buronan pada 31 Mei 2017.
Sebelumnya Rizik Sihab diketahui berada di Arab Saudi untuk kepentingan ibadah.
Menurut penasihat hukum Rizik Sihab, status buron ini tidak diperlukan.
Karena kliennya akan pulang jika ada garansi tidak ditahan.
Habib Rizieq dijamin pulang aman, tidak ditangkap, tidak ditahan, dan pasti akan memberi keterangan.
Saya menggaransi dari segi advokatnya.
Demi kepentingan penyelidikan, Polda Metro Jaya menyiapkan mekanisme red notice.
Bekerjasama dengan Interpol jika Rizik tak kunjung memenuhi panggilan.
Jadi kita berharap yang bersangkutan bisa kembali lah ya.
Untuk bisa menghadapi proses hukum yang sementara dituduhkannya kepada yang bersangkutan.
Itu akan menjadi clear nanti lebih terang ya.
Itu harapan kami, ya. Mudah-mudahan ini bisa terdengar oleh yang bersangkutan.
Apakah ada pengejaran ke?
Kita tadi sudah gelar di Bareskrim dan di Ubinter.
Untuk bisa mengeluarkan karena tersangka sudah, DPO sudah, penangkapan sudah.
Akan dikeluarkan red notice.
Kita tunggu nanti hasil daripada gelar tersebut.
Apakah dikabulkan tidak oleh Hubinter.
Tapi kalau sudah ketentuannya memenuhi syarat biasanya dikabulkan ya.
Ditjen Imigrasi turut mengupayakan pemulangan Rizik.
Lewat koordinasi dengan Badan Imigrasi Arab Saudi.
Tapi koordinasi lisan itu sudah ada.
Tinggal kita menunggu surat secara resmi.
Sehingga kita punya dasar untuk melakukan upaya pemulangan.
Warga negara Indonesia.
Yang dinyatakan sebagai ya masuk dalam daftar pencarian orang.
Dan itu bisa kita dengan menyatakan mencabut paspornya.
Paspor dan visa pemimpin organisasi massa FPI Rizieq Shihab kini terancam dicabut.
Andri Ersada, CNN Indonesia.
Saat ini sudah ada Arief Kurniawan di
Metro Jaya. Selamat siang Arief, setelah Rizik Sihab.
Daftar buronan kepolisian. Lalu upaya apa lagi yang dilakukan?
Kepolisian untuk menangkap, setidaknya membawa pulang Rizik dari luar negeri? Ya, selamat siang.
Iqbal, betul sekali memang kemarin.
Polda Metro Jaya sudah menerbitkan DPO, daftar pencarian orang.
Dan kemarin Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Kombes Pol Argo Yono menyatakan.
Mulai per 31 Mei 2017, Rizik Sihab sudah resmi masuk dalam DPO.
Dan Argo Yono mengatakan
Setidaknya ada satu alasan.
Mengapa Rizik Sihab masuk dalam DPO.
Yang pertama itu adalah.
Karena Rizik Sihab tidak pernah memenuhi panggilan pihak penyidik.
Untuk diklarifikasi ataupun memberikan keterangan.
Apalagi sampai sekarang juga Rizieq Shihab.
Kita ketahui bersama.
Masih berada di Arab Saudi.
Dan belum terlihat ada niatan untuk kembali ke Indonesia.
Dan selain itu juga Argo Wiono menjelaskan.
Semua proses tahapan-tahapan terhadap Rizik Sihab.
Itu sudah memenuhi syarat.
Yang pertama mulai dari gelar perkara.
Lalu setelah itu meningkatkan status menjadi tersangka.
Dan gelar perkara sudah.
Satu tersangka sudah.
Dan akhirnya dikeluarkanlah DPO.
Dan bahkan pada hari Senin lalu,
Itu dari pihak penyidik pada saat mengeluarkan SPDP.
Surat perintah dimulainya penyidikan.
Dengan status Rizik sebagai tersangka.
Pihak penyidik mendatangi kediaman Rizik Sihab di Petamburan.
Di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dan pihak penyidik juga sudah memberikan surat SPDP tersebut.
Kepada pihak keluarga Rizik.
Dan memberitahu bahwa status Rizik Sihab.
Sudah ditingkatkan sebagai tersangka.
Dan upaya-upaya terus dilakukan oleh pihak penyidik dan
Satunya adalah dengan melakukan koordinasi dengan Ditjen Imigrasi.
Sebetulnya dari pihak penyidik ini sudah berkomunikasi.
Dengan pihak Dirjen Imigrasi.
Dan salah satu opsinya adalah dengan mencabut paspor dari Rizik Sihab.
Namun kemarin pada saat saya menanyakan kepada Argo Yono,
Sampai kapan sih sebetulnya visa dari Rizik Sihab ini?
Habis masa berlakunya.
Namun Argo Yono tidak mau memberikan komentar.
Dan berkata itu masuk dalam materi penyidikan.
Sehingga tidak bisa dipublish kepada media.
Dan selain itu,
Selain rencana untuk mencabut paspor dari Rizik Sihab.
Sudah dilaksanakan pertemuan antara penyidik Polda Metro Jaya.
Dengan pihak Divisi Hubungan Internasional Mabes Polri.
Dan kemarin rapat memang berlangsung tertutup.
Sehingga awak media tidak bisa untuk meminta klarifikasi.
Tapi memang dari pihak penyidik.
Sudah mengajukan red notice.
Atau permintaan penjemputan paksa kepada Rizik Sihab.
Untuk dikembalikan ke Indonesia.
Nah, nanti apakah red notice ini akan dikabulkan atau tidak?
Ini semua nanti tergantung kepada Divisi Hubungan Internasional Mabes Polri.
Dan saya juga masih menunggu.
Apakah nantinya dari hasil rapat koordinasi kemarin
Akhirnya pihak Mabes Polri, Divisi Hubungan Internasional.
Akan mengabulkan permintaan red notice.
Namun jika kita lihat dari prosedur hukum.
Yang sudah dilakukan oleh kepolisian.
Tentunya red notice ini akan dikeluarkan.
Dalam waktu yang tidak terlalu lama lagi.
Dan kemarin juga Argo Yono sempat mengatakan.
Memang ada wacana ataupun isu bahwa.
Nanti ketika Rizik Sihab kembali ke Jakarta.
Itu akan ada pengerahan massa.
Dan tentunya Argo Yuwono meminta agar masyarakat tidak terpancing.
Dan yang terpenting lagi adalah.
Tetap bisa jernih melihat permasalahan ini.
Dan Argo Yono yakin bahwa masyarakat Indonesia
Terutama masyarakat Jakarta.
Sudah pintar, sudah dewasa.
Bisa melihat mana yang menjadi masalah.
Dan mana yang tidak menjadi masalah.
Namun tetap kepolisian melakukan langkah-langkah antisipasi.
Dan Argo Yono mengatakan bahwa.
Pihak Intel dari Polda Metro Jaya.
Terus dikerahkan untuk mengumpulkan informasi.
Apakah nantinya akan terjadi pengerahan massa?
Dalam menyambut Rizik Sihab.
Karena memang salah satu hal yang diantisipasi adalah.
Ancaman untuk memblokir Bandara Soekarno-Hatta.
Dan tentunya Argo Yuwono optimis.
Pengerahan massa tidak akan terjadi pada saat.
Rizik Sihab kembali ke Jakarta.
Arief, kalau tadi Anda menyatakan bahwa
Pihak kepolisian masih fokus terhadap Rizik begitu.
Lalu bagaimana dengan pelaku ataupun pihak
Yang menyebarkan percakapan berkonten.
Apakah polisi sudah menemukan pelakunya?
Karena hingga saat ini juga kita belum mengetahui.
Siapa sebenarnya pelaku awal.
Yang menyebarkan percakapan berkonten pornografi itu?
Ya, betul sekali Iqbal.
Memang kasus chat percakapan yang diduga mengadu.
Mengandung konten pornografi ini pertama kali.
Berada di dunia maya itu pada awal Januari lalu.
Di situs yang bernama Balada Cinta Rizik.
Dan kemarin ketika saya mengkonfirmasi kepada Argo Yuwono,
Pihak polisi masih terus melakukan pendalaman.
Tapi memang Argo Yono mengakui pihak penyidik.
Karena alamat IP atau Internet Protocol.
Dari Balada Cinta Rizik ini diketahui anonimus.
Sehingga tidak diketahui, tidak bisa terlacak.
Dari manakah asal IP tersebut.
Tapi tentunya hal ini tidak menyurutkan.
Dari upaya pihak penyidik untuk terus mencari.
Siapakah sebetulnya pelaku yang menyebarkan konten.
Yang diduga mengandung konten pornografi tersebut.
Namun tentunya ini membutuhkan waktu.
Dan Argo Yuwono menyatakan bahwa.
Tentunya nanti pihak yang menyebarkan ini.
Pasti akan diusut.
Namun yang terpenting sekarang adalah fokus kepada pelakunya.
Karena memang dari Rizik Sihab dan juga Firza Hussein ini.
Sudah memenuhi unsur pidana.
Ada percakapan sebagai pelaku ataupun pembuat konten pornografi.
Karena memang dari kesaksian saksi ahli.
Yaitu Effendi Saragih, ahli pidana hukum.
Dari Universitas Trisakti menyatakan.
Di dalam percakapan tersebut memang diketahui disebut bahwa.
Rizik Sihab lah yang meminta kepada Firza Hussein untuk mengirimkan foto.
Tanpa menggunakan busana.
Dan dari permintaan tersebut itulah yang akhirnya memenuhi unsur pidana.
Mereka sebagai pelaku ataupun pembuat konten yang mengandung konten pornografi.
Baik Arief, terima kasih.
Tentunya kita sama-sama menunggu bagaimana pihak kepolisian.
Membuktikan siapa pelaku dari penyebar.
Bisa kita katakan sebagai berkonten pornografi ini.
Terima kasih Arief Kurniawan atas informasinya.